Warga Gunung Masigit, Kabupaten Bandung, Minggu siang menggebarkan penemuan jenazah seorang peternak bebek.
Korban tewas dengan 3 luka tusukan di tubuhnya.
Sementara di Indramayu, jenazah seorang nenek yang tenggelam di sungai ditemukan pada Minggu siang.
Sesosok mayat pria dengan tiga luka tusukan ditemukan di belakang pabrik kapur di kawasan Gunung Masigit, Cipatat, Kabupaten Bandung Barat pada Minggu siang.
Korban diketahui bernama Wiwin Winarya, warga Kampung Cibogo, Kelurahan Citatah, Kabupaten Bandung Barat.
Dari pemeriksaan petugas Inafis Polres Cimahi, terdapat 3 luka tusuk pada bagian perut dan leher korban.
Polisi juga mengamankan kartu identitas, uang, dan sebilah golok milik korban.
Kami cek ke TKP dan kebetulan betul mayat tersebut sudah terbujur kaku.
Dengan adanya kejadian tersebut, kami Polsek Cipatat tetap melaksanakan.
Lidik dan mengumpulkan bahan keterangan bekerja sama dengan Polres Cimahi untuk membuktikan bahwa ini betul-betul apakah bunuh diri atau hasil daripada kekerasan.
Sementara itu, jenazah seorang nenek ditemukan mengapung di aliran Sungai Kalijajar di Desa Cangkingan, Kecamatan Kedokan Bunder, Kabupaten Indramayu.
Identitas korban diketahui dari keluarga yang datang ke lokasi.
Korban yang berusia 70 tahun ini bernama Daminah, warga Desa Kertasmaya, Kecamatan Kertasmaya, Kabupaten Indramayu.
Sebelumnya korban diketahui hilang pada Sabtu sore saat mandi di sungai.
Diduga korban terpeleset dan tenggelam terbawa arus sungai.
Dari pemeriksaan polisi di TKP, tidak ditemukan tanda-tanda kekerasan pada jasad korban.
Polisi pun membawa korban ke rumah sakit untuk menjalani visum.